Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito menyebut hingga saat ini tercatat ada 6 kasus COVID-19.
Dengan varian virus corona B.1.1.7 asal Inggris yang masuk ke Indonesia.
Hal ini disampaikan Wiku dalam konferensi pers perkembangan COVID-19 di Indonesia.
Dalam keterangannya, Wiku menjelaskan jika dari 6 kasus tersebut, 3 sampel di antaranya berasal dari DKI Jakarta.
Satu sampel dari Kalimantan dan dua sampel lainnya dari Sumatera.
Sampel dengan varian B.1.1.7 ini ditemukan pada periode pengambilan sampel di bulan Januari hingga Februari 2020.
Selain itu, sudah ditemukan 6 sampel dengan varian VUI 2020 12-01, GR.

Pada periode pengumpulan sampel di bulan Januari dan Februari 2021, yaitu 3 sampel di DKI Jakarta, 1 Kalimantan Selatan, 1 dari Sumatera Utara, dan 1 dari Sumatera Selatan.